Jangan nanti Ibu Mega, saya kira karena PDI sudah banyak kemenangan, sudah ada di DPR, sudah begini.
Nanti saya kasih cuman 4 ya. Mau. Tidak mau, tidak mau, tidak mau.
Jadi kalau nanti yang lain tiga, mesti PDI belum tentu juga.
Tapi yang jelas PDI Perjuangan pasti yang terbanyak.
Jadi masalah yang beliau pikul besar, kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Kemarin kan kita bergabung.
Di babak kedua. Nah, sekarang kan kita ikut dari babak pertama.
Ya tentu nanti harapannya akan berpartisipasi lebih aktif.
Kalau beruntung itu artinya kalau kemarin dapat katakanlah 4, besok tambah, itu beruntung.
Kalau sama-sama saja itu kalau ibarat usaha masih merugi.
Kalau berkurang, wah itu cilaka itu.
Bukan berarti cara menghargai harus mengangkat seorang menteri dan segala macam. Ada cara-cara lain.
Dan itu saya kira Pak Jokowi memahami.
Satu hal bahwa sistem demokrasi kita ini harus menjaga tetap ada check and balance.
Kalau enggak kita semua aja sama di partai pemerintahan ya, ngapain ada yang di luar.
Kita ke informasi lainnya, Partai Gerindra membantah meminta jatah menteri kepada Presiden Jokowi.
Namun elit Gerindra mengakui ada komunikasi antara pemerintah dengan Prabowo Subianto.
Swasembada pangan, air, dan energi.
Wakil Ketua Umum Gerindra Sufmi Dasko mengaku tidak pernah ada permintaan atau tawaran terkait Menteri Pertahanan dan Menko Polhukam ke partainya.
Seperti isu yang beredar.
Namun Dasko mengakui konsep swasembada pangan, air dan energi yang ditawarkan Gerindra telah diterima pemerintah.
Dasco juga mengakui kemungkinan Prabowo Subianto telah menyiapkan sejumlah kader untuk menjadi calon menteri jika akhirnya setuju masuk gerbong kabinet Jokowi.
sementara wakil ketua umum gerindra sufmi dasko mengakui ada komunikasi antara pemerintah dan menko polhukam ke partainya
Jazilul Fawait menegaskan partainya pasrah sepenuhnya kepada Jokowi soal kemungkinan Gerindra bergabung.
PKB berkomitmen tetap mendukung apa pun keputusan Jokowi. Hasil dari kajian.
Saya justru belum dengar sama sekali kalau kemudian ada soal Kementerian Pertahanan dan lain-lain.
Kenapa? Karena pembahasan konsep-konsep itu sedang berjalan, lalu kemudian tiba-tiba ada berita katanya kok tiba-tiba Presiden menawarkan.
Menteri Pertahanan. Saya ya agak heran aja bahwa kemudian ya berita itu kemudian beredar, sumbernya dari mana saya nggak tahu.
Jadi kalau ada berita-berita seperti itu saya klarifikasi bahwa tidak ada pembicaraan mengenai Menteri Pertahanan atau Menko Polhukam.
Baik ditawarkan ataupun meminta. Nah, untuk pembicaraan soal masuk atau tidak di kabinet, nah, Partai Gerindra akan memutuskan dalam satu rakornas.
Rakornas itu yang kemudian akan diselenggarakan dalam waktu dekat, tetapi kita akan lihat dulu sinyal-sinyal tentang konsep yang kita tawarkan.
Baru kemudian itu yang akan kita bahas di Rakornas.
100% pasrah kepada Pak Jokowi. Bukan, bukan. Masalah atau tidak masalah kalau misalnya Pak Jokowi mengajak satu partai dari oposisi, misalnya Gerindra, untuk masuk ke dalam gerbong koalisinya gitu. Pokoknya.
PKB pasrah Pak Jokowi.
Jadi nggak ada masalah kalau kemudian Pak Jokowi mengajak Gerindra masuk?
Tidak khawatir jatah kursinya berkurang untuk diberikan ke Gerindra?

Hasil keputusan Pak Jokowi pasti dengan pertimbangan yang matang.
Sementara itu, Partai Gerindra mengakui ada pembicaraan mengenai tawaran masuk ke Kabinet Jokowi Maruf.
Gerindra juga telah menyerahkan konsep tentang swasembada energi, pangan dan air kepada Presiden.
Namun Gerindra menegaskan Ketua Umum Prabowo Subianto belum memutuskan sikap terkait tawaran bergabung ke kabinet pemerintahan Jokowi.
Muzani membenarkan adanya tawaran dari utusan presiden agar Gerindra bergabung di kabinet mendatang.
Prabowo belum memutuskan sikap resmi Gerindra.
Prabowo baru menyodorkan konsep, belum spesifik menyerahkan nama kandidat menteri.
Gerindra juga menyadari partai koalisi pendukung Jokowi ada yang keberatan.
Jika Gerindra bergabung, sehingga menurut Muzani partainya tidak ingin membebani presiden.
Pembicaraan itu memang ada dan kita tidak pungkiri bahwa ada pembicaraan, ada pemikiran di sekitar istana untuk itu.
Tidak serta-merta menerima tawaran itu sebagai sebuah tindakan.
Sekali lagi karena kita merasa 2019 dalam Pilpres kemarin kita adalah kompetitor yang berseberangan dengan Pak Jokowi.
Pokoknya kami menyerahkan sepenuhnya kepada Presiden, terserah Presiden, tapi kami sudah menyampaikan cara kami bisa bergabung.
Kalau Presiden bisa menerima itu, ya tentu kami bismillah niat bersama-sama untuk melakukan perbaikan.
Tapi kalau itu dipahaminya sebagai sebuah.
Perbedaan, jangan, dan seterusnya, ya sudah itu terserah presiden.
Partai koalisi pendukung Jokowi bereaksi atas pernyataan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Puyono yang mengatakan partainya mendapat tawaran 3 menteri.
Meski menyerahkan sepenuhnya kepada Presiden, namun partai koalisi meyakini Jokowi akan berkomunikasi terlebih dahulu dengan koalisinya sebelum mengajak Gerindra bergabung.
Sekjen Partai Nasdem Johnny Plate berpendapat politik dan sikap kesatria yang ditunjukkan pihak.
Yang kalah Pilpres untuk menjadi penyeimbang pemerintah.
Jangan ditanya pada saya. Itu pertanyaan kepada seluruh pimpinan partai politik.
Ya, menjadi pemenang ya yang betul-betul bertanggung jawab dan mempunyai tugas untuk melaksanakan mengawal pemerintahan.
Dan menjadi yang kalah, yang satria, tapi bersama-sama untuk bisa membangun negara.
Contohnya check and balance dari parlemen dalam sistem presidensial system harus bisa berjalan dengan baik.
Kita boleh berdebat, ya, berdiskusi di parlemen.
Tapi kebijakan negara, ya kebijakan eksekutif, anggota kabinet termasuk di dalamnya adalah domain presiden.
Tapi artinya Nasdem tidak setuju ya kalau misalnya kemudian masuk gitu, lebih baik ada check and balances gitu ya.
Persetujuan bukan dari Partai Nasdem, dari Presiden.
Kami mendukung keputusan presiden, tetapi kami mengingatkan keadapan politik.
Tapi kalau presiden memilih untuk satu pertimbangan politik, itu adalah keputusan presiden, kami dukung.
Namun apabila presiden tidak memilih karena satu pertimbangan politik, kami juga sangat mendukung keputusan itu.
Isu Partai Gerindra meminta tiga pos menteri di Kabinet Joko Widodo Maruf Amin diakui oleh Waketum Gerindra Arief Puyono.
Pernyataan Puyono ditanggapi beragam oleh Partai Koalisi Jokowi Maruf.
PDIP menilai penunjukan menteri merupakan hak prerogatif Presiden Jokowi.
Jelang pelantikan Joko Widodo Maruf Amin sebagai Presiden dan Wakil Presiden 2019-2024 pada 20 Oktober mendatang,
Bergulir isu Partai Gerindra yang bakal merapat ke pemerintahan Jokowi di periode kedua dan meminta jatah 3 kursi menteri.
Waketum Gerindra Arief Poyuono seperti dilansir detik.com mengakui bahwa Gerindra meminta tiga pos kementerian di pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Namun semua bergantung pada Presiden Jokowi yang memiliki hak menyusun kabinet.
Menurut Poyuono, di tiga pos itu tiga nama dikabarkan disodorkan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Untuk masuk Kabinet Kerja Jilid 2, yakni Waketum Gerindra Edi Prabowo, Fadli Zon, dan pendamping Prabowo di Pilpres lalu, Sandiaga Uno.
Di sisi lain, Ketua DPP PDIP Puan Maharani menilai urusan penunjukan menteri merupakan hak prerogatif Jokowi sebagai presiden.
Sementara itu, Wasekjen P3 Ahmad Baidowi menyebut hingga saat ini partai-partai koalisi Indonesia Kerja bahkan belum mengetahui soal pos menteri yang akan mereka dapatkan.
Apalagi dengan Gerindra yang merupakan partai pesaing di Pilpres lalu.
Terus ada nah, ini yang kecil-kecil bandel. Sementara itu, jubir Prabowo Subianto Dahnil Anzar Simanjuntak membantah pernyataan Waketum Gerindra Arief Poyuono.
Dahnil menegaskan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto tak pernah membahas jatah kursi menteri dengan Presiden.
Menurut Dhanil, dalam beberapa kesempatan ketika bertemu Ketua Umum PDIP atau Presiden Jokowi,
Prabowo tak pernah membahas tentang jatah menteri, namun hanya menawarkan konsep kerja.
Menjelang pelantikan Presiden 20 Oktober mendatang, isu bergabungnya Partai Gerindra dalam gerbong koalisi pemerintahan Jokowi Maruf.
Terus menguat. Elit Gerindra mengklaim ada pembicaraan dengan utusan presiden soal.
Di kabinet. Sementara partai koalisi pendukung Jokowi bereaksi.
Lalu bagaimana sebetulnya dinamika pembagian kursi menteri dan apakah Gerindra akan betul-betul mendapatkan pos menteri tertentu?
Kita akan membahasnya dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir di studio malam ini.
Ada Sekjen Partai Nasdem, Bang Joni Plate, dan juga Ketua DPP Partai Gerindra, Bang Ahmad Riza Patria, dan tentu saja analis politik dari Kedai Kopi, Bang Hendri Satrio.
Terima kasih sekali Bapak-bapak sudah hadir di studio CNN malam ini.
Dan kita nanti akan membahas setelah break.
Yang satu ini nanti kita akan mendengarkan pernyataan dari Wakil Ketua Umum Gerindra Arief Puyono terkait dengan betul tidak sih Gerindra ini akan mendapatkan pos menteri di Kabinet Jokowi dan juga Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Kita akan kembali saat lagi tetap di Layar Demokrasi.
Tapi yang jelas PDI Perjuangan pasti yang terbanyak.
Jadi masalah yang beliau pikul besar, kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Kemarin kan kita bergabung di babak kedua.
Sekarang kan kita ikut dari babak pertama.
Ya tentu nanti harapannya akan berpartisipasi lebih aktif.
Kalau beruntung itu artinya kalau kemarin dapat katakanlah.
Empat, besok tambah itu beruntung.
Kalau sama-sama saja itu kalau ibarat usaha masih merugi.
Kalau berkurang, wah itu cilaka itu.
Bukan berarti cara menghargai harus mengangkat seorang menteri dan segala macam.
Dan itu saya kira Pak Jokowi memahami.
Satu hal bahwa sistem demokrasi kita ini harus menjaga tetap ada check and balance.
Kalau enggak kita semua-semua aja sama di partai pemerintahan ya, ngapain ada yang di luar.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi dan sebelum kita membahas dengan para narasumber yang sudah hadir di studio malam ini.
Kita akan lihat dulu pernyataan dari Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Puyono terkait dengan
Memang betulkah ada tawaran menteri terhadap Partai Gerindra?
Berikut ini kita lihat.
Nah, ini dibacakan mungkin kita baca bareng-bareng Sandiaga, Fadli dan Edi Prabowo, mereka semua tokoh Gerindra.
Yang kompeten dan cerdas tuh.
Sepertinya kita memang akan minta tiga posisi kementerian di pemerintahan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Tapi semua itu bergantung dengan Presiden Joko Widodo.
Yang punya hak menyusun kabinet.
Memang meminta, ditawari, atau ada deal itu sebetulnya Bang Riza?
Jadi yang pertama saya flashback ke belakang ya.
Dulu setelah ribut pilpres selesai.
Ada keinginan para pihak agar Pak Prabowo ketemu dengan Pak Jokowi ya.
Akhirnya ketemu setelah 3 bulan.
Pilpres selesai ya.
Kenapa Prabowo akhirnya mau ketemu?
Banyak orang yang minta jangan ketemu dan sebagainya.
Karena Pak Prabowo itu selalu konsep dan pemikirannya memikirkan yang lebih besar.
Kepentingan pribadi, kepentingan partai, golongan itu di belakang.
Selalu kepentingan bangsa demi persatuan, NKRI, merah putih dan sebagainya.
Dan selesai sudah.
Dalam rangka mendinginkan suasana agar di arus bawah tidak ribut.
Dan terbukti hari ini.
Perlu saya tegaskan.
Dalam pertemuan itu hingga hari ini.
Tidak pernah ada pertemuan lagi.
Antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Dan sejak pertemuan itu sampai hari ini.
Tidak pernah berbicara soal kabinet.
Di posisinya apalagi nyebut.
Jadi sekali lagi perlu kami tegaskan.
Sejak hari itu hingga hari ini.
Kami Partai Gerindra tidak pada posisi meminta-minta menteri.
Tidak pada posisi ya mengejar-mengejar jabatan menteri.
Tidak pada posisi itu.
Bang Reza, tapi tadi pernyataan.
Dua petinggi partai Anda.
Dari Waketum, Pak Dasko, kemudian Sekjen.
Mengakui ada komunikasi dari lingkaran di sekitar istana.
Bahwa ada komunikasi, ada tawaran untuk bergabung ke koalisi Pak Jokowi.
itu anda mendengar juga tidak
Jadi memang belakangan ini.
Belum lama ini saya mendengar ada di sekitar ya.
Saya tidak sebut namanya sekitar istana.
Yang membangun komunikasi.
Supaya Partai Gerindra bisa sama-sama di pemerintahan.
Tapi ini kan kami belum dengar.
Langsung dari Pak Jokowi.
Ya itu kan biasa dalam penyusunan kabinet ke depan itu.
Ya jangankan kami sebuah partai ormas.
Kalau itu memang keluar dari sekitaran istana.
Itu kan bisa banyak orang ya.
Jadi buat kami sampai hari ini.
Yang perlu kami tegaskan.
Posisi kami Partai Gerindra sejak bertemu hingga hari ini.
Pak Prabowo tidak pernah minta-minta jabatan.
Jadi itu perlu kami tegaskan kembali.
Kalau memang ada para pihak internal.
Membangun hubungan komunikasi.
Saya kira itu satu yang biasa saja.
Di dalam politik ini.
Tidak usah kita berlebihan meresponnya.
Yang penting bagi Partai Gerindra, bagi Pak Prabowo.
Mari kita kedepankan kepentingan bangsa, kepentingan rakyat.
Di atas kepentingan golongan dan partai.
Itu komunikasinya tadi berarti tidak resmi.
Kalau tadi menurut Mas Riza.
Komunikasinya dengan orang di sekitaran istana.
Atau dengan salah satu partai pendukung Pak Jokowi?
Tidak pernah berkomunikasi.
Secara langsung dengan Pak Jokowi.
Jadi jelas kan?
Memang faktanya memang tidak ada.
Tandang Bang John yang sering ketemu Pak Jokowi.
Atau Prabowo bicara kabinet.
Itu kan faktanya yang ada.
Kalau ada orang di sekitaran mendiskusikan itu.
Menurut kami itu biasa saja.
Di politik ini bisa saja.
Berarti itu tidak resmi?
Dari penawaran presiden.
hanya orang orang di sekitaran
Kami tidak tahu apakah orang-orang itu ya.
Kan kita tidak tahu.
Apakah betul dan sebagainya.
Kami kan kembali nanti kita lihat lagi.
Yang penting bagi kami.
Kami tidak pada posisi meminta-minta jabatan, ya kan.
Kami memang punya konsep.
Sebagaimana sering sampaikan.
Soal membangun negara, pentingnya pertahanan.
Penting kedaulatan pangan.
Penting kedaulatan energi.
Pentingnya kekuasaan birokrasi.
Yang tidak korup.
Itu kan menjadi visi misi.
Daripada Partai Gerindra.
Itu kan bagus saja biasa.
Saya kira juga Pak Jokowi.
Juga punya misi visi program ya.
Yang mungkin sebagian sama. Ya.
Tapi pada posisi hari ini.
Kami perlu tegaskan.
Kami tidak pada posisi minta-minta jabatan.
Oke, kalau konsepnya berarti sudah diserahkan ya.
Soal swasembada pangan.
Air dan juga energi.
Itu sudah sampai ke tangan presiden dari.
Kalau konsep itu kan sudah sejak awal.
Cuma kita tidak pernah menyerahkan secara khusus gitu.
Ini Pak Prabowo ngasih ke Pak Jokowi.
Tidak pernah orang ketemunya kemarin.
Nggak bawa konsep.
Ketemunya ngobrol-ngobrol biasa di kereta.
Kan nggak bicara konsep, ya kan?
Konsep tadi yang saya maksudkan.
Itulah konsep besaran Partai Gerindra.
Yang sudah disampaikan.
Di banyak kesempatan.
Di ruang-ruang publik.
Kita tuh punya konsep seperti itu.
Itu kan satu yang biasa saja.
Sesuatu yang baik.
Ingin membangun bangsa ke depan.
Dari salah satu partai motor koalisinya Pak Jokowi.
Gerindra ini menawarkan konsep.
Yang katanya sudah diterima oleh Presiden.
Kalau menurut elit-elit yang lainnya.
Tapi kalau menurut Pak Riza tadi.
Ya hanya konsep konsep saja.
Yang sudah banyak beredar di publik.
Kenapa kok Gerindra yang menjadi isu besar?
Gerindra salah satu partai dari 9 partai yang ada di Senayan.
Dan yang ada di Senayan itu limanya koalisi presiden.
Empat yang ada di luar.
Kalau disebut dengan kegotong royongan politik.
Tidak hanya Gerindra.
Sembilan sembilannya lah kegotong royongan politik.
Bahkan partai-partai yang lain pengusung presiden.
Itu ada 10 kami.
Kalau mau digotong royong ya 14-14.
Tapi bukan itu yang dikehendaki oleh masyarakat.
Bukan kegotong royongan dalam konteks.
Bagi-bagi jatah menteri.
Yang dibutuhkan oleh masyarakat itu.
Kabinet yang bisa menerjemahkan.
Visi dan misi presiden.
Yang sudah disampaikan pada saat kampanye.
Jadi kalau mau jadi anggota kabinet.
Kalau dipilih oleh Pak Joko Widodo.
Yang harus ada di pikirannya.
Maupun pikiran partainya.
Bahwa menteri yang ditugaskan menjadi pembantu presiden itu.
Melaksanakan atau menerjemahkan visi dan misi presiden.
Tidak ada misi lain.
Kalau Gerindra punya visi, misi tadi.
Sebagian sudah ada di Pak Jokowi.
Tetapi jangan bawa itu.
Datang dan lihat mana programnya Pak Jokowi.
Mari kita terjemahkan program Pak Joko Widodo.
Di dalam tugas kesehariannya para menteri.
Pak Jokowi sudah sampaikan.
Yang ada itu visi dan misi presiden dan wakil presiden.
Bukan visi dan misi calon presiden. Bukan.
Visi dan misi para menteri.
Bang, tapi bagaimana menerjemahkan tadi?
Yang disampaikan oleh seorang wakil ketua umum Gerindra.
Mas Arief Puyono itu kan wakil ketua umum Gerindra.
Sampai beliau bisa bicara seperti itu.
Kan artinya tidak mungkin.
Kalau tidak ada yang membisikan ataupun.
Anda melihatnya bagaimana?
Kalau dari sisi Gerindranya.
Saya tentu hanya mendengar apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Sebagai ketua umum.
Kalau dari sisi Partai Demokratnya.
Saya hanya mendengar dari apa yang disampaikan oleh Pak SBY.
Demikian halnya dari PAN dan dari PKS.
Kecuali Pak Prabowo memang menugaskannya secara khusus.
Seperti dulu saya pernah mendapat tugas untuk menyampaikan.
Ya itu tugas secara khusus.
Sudah diajak ngobrol belum sih, Bang?
Sebetulnya partai koalisi dengan Pak Jokowi ini?
Artinya meminta masukan kalau menambah.
Antara Pak Jokowi dengan partai koalisi.
Itu urusan rumah tangga kami.
Ya, urusan internal koalisi.
Tapi di koalisi itu tegak sekali posisinya.
Kami menghormati betul ya.
Di sisi yang lain kami punya kewajiban.
Untuk memastikan mengawal kebijakan presiden itu dengan baik.
Apakah dengan memperbantukan tenaga-tenaganya.
Tokoh-tokoh politiknya yang diminta oleh presiden.
Atau melalui kebijakan kebijakan di parlemen.
Untuk mengawal kebijakan presiden.
Tapi terlalu jauh ya kalau kita mencampuri hal-hal yang sifatnya teknis.
Ini sedikit panjang sedikit ya, Nana ya.
Ada tiga hal yang kami bicarakan.
Kemarin saya sudah sampaikan di Metro TV.
Dan Mas Henry juga ada di sana. Ya.
Yang pertama itu terkait dengan gagasan kehidupan kebangsaan.
Kami diskusikan itu.
Apalagi selalu itu didiskusikan.
Karena memang tantangan kehidupan kebangsaan ini besar.
Yang kedua kami bicarakan tentang relasi atau hubungan antar lembaga negara.
Lembaga kepresidenan, lembaga parlemen, lembaga MPR, lembaga yudikatif.
Dan semua lembaga negara.
Di mana kita membutuhkan kerjasama antar lembaga negara.
Untuk memastikan ya kepentingan Indonesia itu betul-betul dalam titik simpul yang kuat.
Dan yang ketiga yang kami bicarakan dengan presiden adalah efektifnya kabinet Pak Joko Widodo menerjemahkannya.
Yang kami tidak bicarakan juga ada tiga.
Yang pertama terkait dengan arsitektur dan struktur kabinet.
Pak Jokowi silakan urus itu.
Yang kedua nomenklatur.
Karena dia menerjemahkan dari.
Harapannya dari kekiniannya Indonesia.
Dan yang ketiga anggota kabinet.
Siapa yang cocok secara chemistry dengan dia.
Di samping syarat-syarat normatifnya seorang calon atau seorang calon untuk jabatan-jabatan sepenting.
Tingkat menteri, menteri atau setingkat menteri.
Itu kita serahkan.
Kami memberikan dukungan penuh pada presiden.
Bang Plate, Anda mencium ada negosiasi lain antara Gerindra dengan partai koalisi pendukung seperti PDI Perjuangan?
Jangan dijawab dulu.
Kita akan kembali sesaat lagi di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Dan sebelum Bang Joni menjawab pertanyaan saya,
Kita akan putar pernyataan Bang Joni soal keadaban politik ini.
ada yang menarik
Kemarin saya bertanya ke Bang Joni langsung.
Di gedung parlemen.
Ditanya pada saya. Itu pertanyaan kepada seluruh pimpinan partai politik.
Ya, menjadi pemenang ya yang betul-betul bertanggung jawab.
Dan mempunyai tugas untuk melaksanakan mengawal pemerintahan.
Dan menjadi yang kalah, yang satria.
Tapi bersama-sama untuk bisa membangun negara.
Contohnya check and balance dari parlemen dalam sistem presidensial system.
Harus bisa berjalan dengan baik.
Kita boleh berdebat, ya, berdiskusi di parlemen.
Tapi kebijakan negara, ya kebijakan eksekutif.
Anggota kabinet termasuk dalamnya adalah domain presiden.
Tapi artinya Nasdem tidak setuju ya kalau misalnya kemudian masuk di
Lebih baik ada check and balances gitu ya.
Persetujuan bukan dari Partai Nasdem.
Kami mendukung keputusan Presiden.
Tetapi kami mengingatkan keadapan politik.
Tapi kalau presiden memilih untuk satu pertimbangan politik.
Itu adalah keputusan presiden, kami dukung.
Namun apabila presiden tidak memilih.
Karena satu pertimbangan politik.
Kami juga sangat mendukung keputusan itu.
Oke, ada keadaban politik yang kesatria.
Yang kalah harus kesatria.
Untuk melakukan check and balances.
Ini ditujukan ke siapa Bang sebetulnya Bang?
Ini hal yang normal yang disebut dengan habitus mentis.
Satu keadapan politik baru.
Tapi itu berlaku di seluruh dunia.
Apalagi kalau di sistem parlementer jelas itu pemisahannya.
Yang kalah ya kalah.
Yang menang ketua partainya menjadi perdana menteri.
Kalau di kita presidensial system ada campur-campur sedikit, ya. Campur-campur.
Tetapi di dalam demokrasi yang sehat.
Apalagi kita ini masih baru berdemokrasi.
Perlu ada edukasi bagaimana demokrasi yang bermanfaat untuk kita.
Rakyat perlu tahu juga satu kontestasi itu harus ada akhir.
Akhirnya itu ada kalah, ada yang menang.
Jelas misalnya, oh ini kalah, ini menang.
Tapi membangun negara bisa bersama-sama.
Di dalam sistem ketatanegaraan.
Nah, di situ yang saya maksudkan.
Yang menang harus mampu nanti menjalankan pemerintahan.
Mengawal pemerintahnya dengan baik.
Yang kalah harus tahu juga saya kalah.
Tapi dari fungsi-fungsi tertentu.
Saya juga seperti Pak Reza bilang tadi.
Semua ini kan mau menjadi negarawan yang baik.
Ya, bekerja untuk negara.
Semuanya untuk negara.
Kepentingan negara nomor satu.
Seperti yang disampaikan lah semuanya.
Tapi diterjemahkan di dalam sistem ketatanegaraan itu dengan benar.
Kalau presiden membangun koalisinya.
Berdasarkan pilar utamanya.
Partai koalisi utamanya.
Itu terjadi di 2014.
Pilar utamanya dari koalisinya.
Tetapi mengingat kekuatan parlemen yang sangat terbatas.
Karena waktu itu kami minoritas di parlemen.
Ruang kerjasama diperluas.
Sekarang ada perbedaan sedikit.
Kami memenangkan pilpres.
Sekaligus menguasai mayoritas parlemen.
Tetapi ruang itu tetap dibuka.
Sesuai dengan kewenangan presiden.
Kalau presiden tidak perlu lagi bantuan di dalam kabinet.
Tapi bantuan kerjasama antar lembaga.
Tapi kalau presiden bilang memasukkannya juga.
Tapi dengan catatan kaki di situ.
Dan misi presiden.
Dengan catatan kakinya.
Ini artinya apakah ada nada sedikit mengancam?
Atau memang sudah tidak perlu lagi untuk menambah gerbong koalisi di kabinet menurut Anda?
menurut anda gimana mas
Memang kedua kawan saya hari ini.
Ini luar biasa bahasa politiknya.
Bang Joni ini kan sebetulnya intinya itu.
Ini interpretasi boleh bang ya.
Nggak usah nambah-nambah, ngapain sih?
Tapi kan bahasanya keren.
Saya serahkan kepada presiden.
Ini hak prerogatif presiden.
Tapi ada adab politik.
Itu kan yang digarisbawahi kan.
Jadi intinya adalah.
Kalau bisa presiden udahlah.
Kita ini udah cukup.
Gak usah nambah-nambah lagi.
Nah, justru sekarang yang menarik kan Gerindra nih.
Saya tuh memang beberapa hari ini.
Mbak Nana, bingung juga sama Gerindra.
Ini kenapa tiba-tiba kok kayaknya pengen banget dapat menteri gitu.
Itu menurut saya.
Berarti Anda membacanya memang Gerindra juga ngebet.
Banget gitu.
Pengen banget gitu masuk ke dalam kabinetnya Pak Jokowi.
Dengan segala hormat. Itu.
Makanya dengan segala hormat.
Wakil ketum itu bicara begitu kan.
Pak Arief tuh, Pak Arief.
Nah, maksud saya.
Pada saat mendengar dan membaca.
Itu saya berpikir ini Gerindra apakah tidak mempertimbangkan pendukung pendukungnya ya?
Terus kemudian tiba-tiba mau masuk gitu.
Waktu di Kongres Bali itu kan.
pak jokowi sebetulnya kan ngasih kodenya kan dua ribu empat ratus tiga puluh enam
Tiga itu udah termasuk banyak itu.
Waktu dia menjaminkan PDIP akan dapat terbanyak.
Misalnya taruhlah 8 atau 6.
Tiga ini banyak bener nih.
Nasdem belum tentu tiga loh.
Belum tentu tiga.
Ini di luar tiba-tiba masuk tiga gitu.
Bahkan ini kan perkembangannya banyak tuh.
Dikait-kaitkan juga sama MPR misalnya.
Wah, ini Prabowo dibohongin lagi nih.
Ketua MPR-nya nggak dari Gerindra.
Kan jadi macam-macam.
Sebetulnya kalau memang sudah mau dipotong gitu ya.
Sudah Gerindra nggak masuk.
Nasdem juga tenang.
Nah, tapi kan memang sekarang keadaannya ini memang ujian untuk Pak Jokowi.
Ini ternyata adanya di ujung-ujung.
Yang tidak bisa selesai dengan sekedar pencitraan aja.
Jadi memang beliau harus act ini.
Tapi kan ketika Gerindra pengen masuk.
Harusnya sudah ada sinyal dari sana.
Kan tidak mungkin orang tiba-tiba ingin masuk kalau tidak ada sinyal.
Anda membacanya ada sinyal juga tidak sih dari lingkungannya Pak Jokowi?
Atau dari koalisi yang lain.
atau mungkin dari pak jokowinya sendiri
Kita membacanya mesti banyak sinyal-sinyal itu.
Kenapa kemudian ada peristiwa Gondangdia.
Yang bersamaan dengan peristiwa Teuku Umar gitu misalnya.
Apa yang terjadi sih sebelumnya Teuku Umar?
Apakah benar-benar gara-gara nasi goreng itu yang lezat?
Atau karena memang ada tawaran lain yang membuat nasi goreng apa pun rasanya.
Akan menjadi lezat gitu kan.
Jadi memang potongan-potongan ini akhirnya dicoba untuk dimengerti juga oleh masyarakat.
Ah, ini jangan-jangan ada nih kali ini.
Dan satu lagi, Nana.
Sebetulnya ada lagi lobang yang Pak Jokowi berikan kepada masyarakat untuk.
Silakanlah melakukan interpretasi sendiri.
Kan tidak menutup kemungkinan ada profesional terafiliasi partai politik.
Mungkin salah satunya bisa dari Gerindra.
Makanya dari awal, Nana.
Saya itu selalu bertanya.
Ini sebetulnya yang diberikan kesempatan bergabung.
Prabowo atau Gerindra?
Itu berbeda loh, Pak.
Kalau Prabowo, so artinya nggak harus orang Gerindra.
Tapi bisa saja profesional yang terafiliasi atau dekat dengan beliau.
Atau mungkin Pak Jokowi tanya juga.
Kira-kira ada nggak profesional dari sana yang bagus-bagus?
Yang bisa masuk sini.
Jadi belum tentu Gerindra juga.
Oke, Mas Henry, kita sebetulnya ingin mengklarifikasi ataupun mengkonfirmasi.
Isu yang beredar belakangan ini di beberapa media.
Di media sosial juga bahwa Pak Prabowo ini mendapatkan tawaran untuk menjadi Menteri Pertahanan dan juga Menko Polhukam.
Jadi begini ya, tadi kan saya sudah sampaikan berkali-kali ya.
Bahwa tidak ada permintaan sampai hari ini dari pihak kami atau dari pihak sana secara resmi nggak ada.
Kalau orang di sekitar itu kan bebas saja menerjemahkan pertemuan di MRT kan sudah sangat lugas.
Pertemuan di Tengku Umar juga sudah sangat jelas yang dibicarakan.
Bahkan ke depan Pak Prabowo akan roadshow.
Nanti bisa ketemu dengan Ketua Umum Nasdem.
Ketua Umum dengan Pak Erlangga.
Pak Erlangga, Caimin, semua P3 sudah di partai.
Itu akan dilakukan sesuai dengan waktunya lah begitu.
Jadi itu satu silaturahmi yang ingin dibangun oleh kami dan oleh semua pihak.
Ingin semua para elit ini bersilaturahmi lah.
Pilpres sudah selesai, kita punya visi misi program.
Mungkin ada yang sama, ada yang berbeda.
Tapi silaturahmi kan jalan dan itu akan kita lakukan.
Semua kita akan ketemu.
Dan itu tidak.
Ada hubungannya dengan kabinet.
Tapi justru kita ingin memperlihatkan pada masyarakat.
Ini kan masih belum selesai masalah kita ini kan.
Politiknya selesai tapi masyarakat masih demo, mahasiswa.
Ini kan jangan nanti dikait kaitkan dengan urusan politik.
Nggak ada hubungannya.
Mahasiswa masyarakat demo tuh nggak ada hubungan dengan pilpres.
Nggak ada hubungan dengan politik.
Kalau masyarakat keberatan dengan undang KPK, silakan sampaikan pada salurannya, KUHAP.
Jadi jangan ditarik pada urusan pilpres.
Karena urusan pilpres sudah selesai.
Kami Gerindra dengan koalisi Adil Makmur, Pak Prabowo Sandi.
Sudah mengerti, memahami, menerima semua ini.
Dan kita ingin ke depan membangun demokrasi yang lebih baik ya.
Yang lebih kondusif, politik yang lebih baik.
Dan kami ingin terlibat dalam pembangunan sesuai dengan porsinya.
Porsi kami di mana?
Porsi kami sekarang kan ada di parlemen.
Ya itulah porsi kami.
Kalau urusan kabinet itu bukan porsi kami.
Kami kan tahu diri.
Seperti Bang John itu urusan Pak Jokowi.
Dengan partai-partai pendukungnya.
Jadi harus kami tegaskan, Bang Henry.
Itu semua adalah hak prerogatif daripada presiden.
Tentu presiden pasti akan berbicara dengan partai partai pendukungnya.
Oke, kita akan tanya tadi Bang Joni belum jawab pertanyaan saya.
Soal adakah negosiasi antara Gerindra dengan partai koalisi pendukungnya Pak Jokowi.
Seperti PDI Perjuangan.
Kita akan jawab ya Pak Bang ya setelah ini ya.
Saat lagi tetaplah di Layar Demokrasi.
Dan Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Dan kita akan langsung meminta Bang Joni untuk menjawab.
Anda mencium ada negosiasi di luar partai koalisinya Pak Jokowi?
Antara Gerindra dengan mungkin PDI Perjuangan.
Kehidupan perpolitikan nasional kita ini jangan terlalu didramatisir.
Dan seolah-olah drama yang besar.
Lalu menempatkan Gerindra sebagai pemain utama di dalam satu skenario besar.
Tidak, biasa-biasa aja.
Dia presiden terpilih, itu satu.
Rakyat minta, para tokoh-tokoh nasional, para pengamat, analis-analis minta.
Selesai pilpres, mari kita bangun kekokohan nasional kita.
Mari kita bangun soliditas nasional kita.
Dibangunlah komunikasi komunikasi politik.
Ibu bertemu dengan Pak Prabowo.
Tapi langsung dibilang, wah ini merancang satu skenario kaukus baru, kekuatan baru.
Bang Surya bertemu dengan rekan-rekan koalisi.
Wah, ini sudah terjadi pemisahan.
Pecah kongsi katanya.
Enggak, ini kita membangun silaturahmi untuk itu tadi.
Sekarang soliditas nasional kita bangun.
Belum lagi ya tiba-tiba Pak Anies bertemu dengan Pak Surya Paloh.
Yang secara kebetulan melanjutkan pertemuan di bandara.
Juga mulai drama-drama besar.
Tidak, ini membangun soliditas nasional kita.
Kita saling berkomunikasi di peran-peran politik sesuai dengan ketatanegaraan kita.
Marilah kita bangun itu dengan baik.
Walaupun kita tahu komunikasi politik itu hal yang biasa.
Semua ruang itu boleh diperlu.
Mungkin pintunya ke Teuku Umar, pintu masuk kuncinya bukanya gampang masuk.
Masih ada pintu-pintu yang lain.
Makanya saya sedikit agak terkejut pada saat mendengar juga seorang tokoh dari Gerindra bilang.
Kami dapat 3 kursi, sudah bicara dengan ibu.
Nah, sekarang tugasnya Pak Joko Widodo untuk meyakinkan rekan koalisi yang lain. Kan.
Kalimat seperti itu.
Membuat masyarakat itu terperanjat.
Nah, komunikasi politik ini dilakukan secara cair.
Tapi kita hormati kalau Pak Jokowi itu you punya kewenangan.
Setelah pilpres kita bangun komunikasi yang cair di antara tokoh-tokoh politik.
Tapi dengan menghormati ketatanegaraan.
Tadi disinggung ya, Bang Surya juga singgung.
Check and balances itu perlu.
Presidensial system ini check and balance dari mana?
Antar lembaga, bukan antar orang kok itu.
Oke, baik. Jadi Bang Joni tetap berpendapat bahwa sistem ketatanegaraan yang baik adalah ada check and balances.
Artinya Gerindra sebagai pihak yang
Lembaga DPR, lembaga DPR, lembaga DPR, lembaga kepresiden dan lembaga-lembaga lain ini punya titik keseimbangan dan saling mengontrol.
Saling mengawasi sesuai aturan ketatanegaraan.
Di parlemen kita boleh berdebat.
Ada Gerindra dengan jalan pikirannya, visi misinya, ada Nasdem ya dengan visi misi bersama Pak Joko Widodo terkait dengan kebijakan.
Ada titik simpul yang sama.
Misalnya soal ketahanan pangan, ketahanan energi, ketahanan air, ketahanan apa pun juga untuk kepentingan nasional kita ada titik simpul yang sama.
How you do it? Bagaimana itu dilakukan? Kita punya strategi dan cara yang berbeda-beda.
Oke, menurut Mas Henry bagaimana? Harus ada check and balances. Ini bersayap sekali sebetulnya. Enggak.
Jadi gini lah, Nak. Jadi kalau Bang Joni cerita, kita dengarkan aja.
Nanti juga keluar juga kode kodenya itu sebenarnya ada juga. Kan tadi kan terus menerus membahas hal yang menurut saya membuat semuanya ini jadi lebih abu-abu lagi gitu sebenarnya.
Jadi ceritanya kita udah dapet nih, Bang Joni bicara nih, jadi tambah nggak keruan juga gitu. Memang sengaja kelihatannya. Tapi kan sebetulnya prinsipnya begini, Bang Joni sudah berkali-kali bilang.
Kalau Gerindra masuk, nggak apa-apa. Tapi kalau Gerindra nggak masuk, itu lebih baik lagi gitu kan. Oke.
Kan secara simbol-simbol tadi sudah disampaikan, kita lihat lagi tayangannya berkali-kali. Jadi kalau kemudian pertanyaan-pertanyaan tajam itu berusaha diputar-putar sama Bang Joni, ya memang begitu.
Jadi kalau sekarang judulnya jatah menteri untuk Gerindra siapa takut, ya mungkin ada juga beberapa nggak takut sih, cuma resah lah.
Gimana jatah menterinya dari parpol kami kalau ada parpol yang tidak diperhitungkan kemudian masuk.
Berarti Anda melihat ada sedikit kekhawatiran sebetulnya dari partai-partai koalisinya Pak Jokowi bahwa jatahnya ini akan berkurang kalau Gerindra itu masuk gitu dalam gerbong.
Singkatnya jealous lah ya. Itu kan nggak sama-sama berjuang. Kemudian terus dapat menteri lagi. Makanya dari tadi nih, saya agak lega juga pada saat Bang Riza bilang, enggak kok nggak ada deal apa-apa.
Tapi kalau kemudian nanti mungkin masuk diajak, ya Bang Rizalnya nggak apa-apa.
Bang Joni pun sekarang juga dibilang nggak apa-apa, nggak apa-apa. Itu kan semuanya prerogatif presiden. Oke. Silakan aja.
Tapi kok PDI Perjuangan tampaknya happy happy saja untuk membagi kursinya. Kalau yang lain kan seperti gelisah gitu.
pdi perjuangan kok kayaknya enggak
Dengan Gerindra itu lama hubungannya.
Historikalnya sudah lama gitu. Jadi kalau kemudian Pak Prabowo bikin deal-deal dengan Bu Mega, itu sih menurut saya biasa.
Kalaupun ada deal deal yang tidak tercapai juga, saya yakin Pak Prabowo juga, oh biasa ini saya udah sering digituin juga.
Jadi maksud saya, kalau kemudian deal deal terjadi, kemudian komunikasi komunikasi terjadi antara PDIP dan Gerindra, kan memang sudah lama begitu.
Kemudian Gerindra mau cemburu gitu. Nasdem mau cemburu ngelihat, wah ini PDIP sama Gerindra kok deket banget nih. Saya juga harus menunjukkan bahwa kapasitasnya saya ini juga penting di koalisi.
Boleh begitu nggak? Ya boleh-boleh aja gitu. Tapi menurut saya memang komunikasi atau hubungan relations antara Bu Mega dengan Pak Prabowo itu lebih dekat ketimbang Bu Mega dan Surya Paloh.
Silakan Pak Tama.
Apakah kemudian dengan PDI Perjuangan ataupun Bu Mega ini ingin mengajak Gerindra masuk itu untuk mengimbangi sebetulnya gerakan dari Pak Surya Paloh? Anda melihatnya seperti itu nggak?
Nah, gini sekarang, ini tajam ini. Bisa begitu. Bisa begitu.
Kenapa saya katakan demikian? Karena kan memang Pak Surya Paloh dengan Nasdem itu mendapatkan keleluasaan yang luar biasa di kabinet kerja jilid pertama.
Maka mungkin Ibu Mega menginginkan juga ada teman yang juga bisa mengimbangi itu.
Oke, nah ya kalau Nana tanya, saya kan jawab ya. Coba sekarang Nana tanya ke Bang.
Menurut Bang Joni, jadi kira-kira presiden akan betul-betul untuk mengajak Gerindra masuk atau gimana? Ini closing statement kita.
nanti kita nanti sudah mau kelas nih
Jadi begini ya, itu sekali lagi ini bukan kami dengan Pak Joko Widodo bukan baru sekarang.
Kami punya hubungan yang panjang.
Dari awal, ya dari awal itu hanya ada dua partai, PDIP dan Nasdem pertama. Lalu mengajak yang lain-lain dengan sejarah yang panjang. Pemerintahnya juga begitu. Pertama kecil, diajak rame-rame.
Karena apa? Kita punya tujuan yang sama untuk kepentingan negara.
Pada saat di mana kepentingan negara.
Itu kami Nasdem ini gerakan perubahan ya. Kami tidak canggung-canggung untuk menabrak hal-hal yang menurut kami tidak patut. Kami tidak segan-segan. Kami mengatakan itu, menyampaikannya, tidak perlu alergi terhadap perubahan gitu.
Tetapi kita harus ingat ya, relasi personal tentu berbeda dengan relasi terkait dengan kebijakan negara.
Pada saat di mana terkait dengan kebijakan negara, hal-hal yang personal sifatnya menjadi nomor dua.
Nah, itu platform yang penting untuk semua tokoh nasional kita.
Dan itu ada di Nasdem.
Pada saat kita ngomong tentang negara, semua hal personal saya nomor dua kan.
Saya harus urus negara duluan.
Begitulah kira-kira relasi di antara tokoh-tokoh politik.
oke begitu relasi ya
Kalau bicara relasi, Bang John, kami Gerindra punya hubungan yang jauh. Kami yang membawa Pak Jokowi ke Jakarta, ya kan.
Memberi tiket partai bersama PDIP, mengkampanyekan.
Mohon maaf ikut membiayai, memenangkan. Itu hubungan yang luar biasa.
Tapi kami tidak meminta-minta, menagih.
Bahkan ketika kami berkompetisi 2014, kita lakukan secara fair dan baik.
Ketika dimenangkan itu pada Pak Jokowi, kami tetap ada di luar, gitu loh.
Jadi maksud saya bagi Partai Gerindra ya, hubungan sedekat apa pun, sebaik apa pun, yang lebih penting adalah mari kita bekerja untuk kepentingan bangsa negara di mana pun.
Tidak mesti harus di dalam, di luar. Jadi yang penting sekali lagi bagi Partai Gerindra bukan harus di dalam atau harus di luar.
Tapi sejauh mana kontribusi kita bagi kepentingan bangsa, negara, kepentingan itu jauh lebih penting daripada kita bicara harus di dalam atau harus di luar.
Oke, baik, kita udah dapat semua summary-nya, kesimpulannya. Tadi udah, nah nanti kita bahas lagi menjelang pelantikan menteri setelah tanggal
mudah mudahan resan juga di menteri dalam
Menjadi menteri dalam negeri. Oke, kita tunggu saja apakah presiden.
Saya nggak menteri, saya di parlemen.
Sekali Bapak-bapak atas waktunya untuk CNN Indonesia. Nanti kita akan bahas lagi menjelang pelantikan menteri.
Apa pendapat Presiden Jokowi tentang kemungkinan Gerindra bergabung dalam gerbong koalisi? Menteri SDM gimana abang kita nih? Jangan ditolak. Kita akan simak informasinya usai jeda.